Ridwan Kamil kembali menjalankan tugasnya sebagai Gubernur Jawa Barat pada Senin 6 Juni 2020.
Setelah mengalami masa berkabung pasca wafatnya sang putra sulung Emmeril Khan Mumtaz.
Kang Emil, sapaan akrab Ridwan Kamil, tiba di Gedung Sate pada pukul 10.30.
Sambil menggendong putra ketiganya, Arkana Aidan Misbach.
Pada hari pertama kembali bekerja, Gubernur memimpin langsung rapat pimpinan bersama para kepala dinas.
Di pemerintah Provinsi Jawa Barat dengan membahas 8 agenda.
Di antaranya mengenai anggaran perubahan tahun 2022 dan RAPBD 2023, harga bahan pokok.
Penyederhanaan birokrasi fase kedua, update kasus penyakit kuku dan mulut,
Hingga keberangkatan jamaah haji dari Provinsi Jawa Barat.
Usai bekerja, Kang Emil dan keluarga dijadwalkan akan kembali melaksanakan pengajian di Gedung Pakuan pada sore hari.
Dengan mengundang anak-anak yatim piatu.
Pada intinya Pak Gubernur ingin mendapatkan laporan.
Update terkait dengan hal-hal yang telah dilakukan selama beliau pada saat ada kesibukan kemarin.
Dan juga musibah, dan kemudian juga rencana-rencana yang dekat yang akan kita lakukan, khususnya yang secara strategis.